Bego banget sih gue.
Ngapain sih gue cari hati gue lagi?
Padahal selama ini gue udah berusaha bekuin hati gue.
Gue udah berusaha matiin hati gue.
Dan gue gak bisa disakitin sama siapa pun.
Hah? Yang bener?
Ups, maksud gue yang bener di mana?
Kafe yang kemarin.
Iya, tempatnya romantis banget kan?
Ah, besok malam.
Besok malam jam 7 ya, oke? Jam 7. Oke, jam 7.
Kim, lo ngapain di tempat kayak begini sendirian?
Enggak, gue gak sendirian.
Terus siapa yang nemenin lo?
eh mak jo
Enak aja lo, emangnya lo
Pikir mentang-mentang gue cewek gendut gak ada yang mau kencan sama gue apa?
Eh denger ya, gue tuh lagi nunggu jemputan kencan gue tau.
Ya udah, kalau gitu gua temenin sampai jemputan lo datang ya.
Aduh, mampus deh gue.
Gimana caranya gue bisa berubah kalau Tarzan nekat ini masih di sini?
Nah, itu dia jemputan gue.
Sorry gue duluan ya.
Nekat deh gue.
Aduh, lo tuh gimana sih? Udah gue bilang depan restoran juga nyaris kelewatan ya tadi.
Eh mas, ngapain bengong? Jalanin aja mobilnya.
Eh, siapa turun, turun.
Mas, tenang dong, Mas. Jangan kasar kayak gitu dong.
Gitu aja marah.

jangan kasar kayak gitu dong
Untung gak sih udah pergi, gue aman sekarang.
Bego banget sih gue.
Ngapain sih gue cari hati gue lagi?
Padahal selama ini gue udah berusaha bekuin hati gue udah berusaha matiin hati gue.
diam diam diam
Jangan cengar-cengir. Semuanya siap.
si kimu udah datang
Kimi udah datang. Udah datang.
Hah? Segini datang.
Oke.
Everybody, persiapan semuanya.
Mas, mas, tolong pindah ke sana, Mas ya.
Ya, ini juga dibereskan nih.
Akhirnya si Kimi mampus juga.
Hari ini akan jadi akhir mimpi indah si gendut jelek itu.
Selamat datang, Mbak.
Mbak sendirian aja nih.
Mau duduk di mana, Mbak?
Non smoking area kita, Mbak, sini.
Apa aja deh yang penting di pojok.
Ribu? Wah, ada pengunjung ke sini.
Selamat, selamat.
Selamat karena Anda menguji.
Saya punya hadiah khusus buat Anda.
udah jam tujuh sepuluh
Aduh, gue harus berubah ini gimana dong?
Masih ada waktu buat berubah.
Selamat, selamat, selamat.
Perkenalkan, nama saya Oke.
Saya manajer restoran di sini.
Sebagai pengunjung yang ke-10.000.
Maka pada malam hari ini.
Anda akan dilayani secara istimewa.
Anda akan makan malam di ruangan khusus.
Biasanya ruangan itu hanya untuk para selebriti.
Dan para tamu-tamu penting.
Yang tidak mau diganggu privasinya.
Aduh, makasih banget ya, makasih banget.
Eh, maksud saya terima kasih kembali, Mbak.
Mari, mari, mari, silakan.
Nah, ini dia ruangannya.
Ini keren banget.
Permisi sebentar ya.
Nah, sebelum kita menyerahkan souvenirnya,
Ini merupakan suatu kebiasaan di sini.
Oke, ini dia souvenirnya.
Suka banget, suka banget.
Misi, boleh saya pasangkan di tangan yang itu?
Karena para selebritis memasangnya di tangan ini.
Lebih cantik kan?
Boleh saya simpen cincinnya?
Kalau begitu, silakan Anda duduk.
Menu segera.

Ya ampun, aduh.
Bunga buah sisir, bunga buah sisir. Ya ampun, Daddy udah sampai.
Aku harus kayak gimana nih? Aduh.
Gimana dong? Aduh.
Apa yang harus gue lakuin sekarang? Aduh.
Duh, pokoknya gue harus kabur dari sini.
Gue gak mau Darren maki-maki gue.
Baru jam 7 sih.
Sisil pasti lagi di jalan.
Tenang ya, tenang.
Ini baru jam 7 pas.
Sisil pasti lagi di jalan.
Gue harus keluar.
Kalau Darren sampai patah hati dan frustasi.
Dia bakal bener-bener nekat.
Dan gue gak mau ngalamin kejadian panik kayak waktu itu lagi.
Jangan berbuat bodoh.
Gue tuh gak pantas banget jadi alasan lo buat ngelakuin ini semua.
Lihat tuh pacarnya datang.
Gue bener-bener gak kuat kalau harus ngalamin kejadian kayak waktu itu lagi.

Ani, kita berhasil.

Nih, tadi aktingnya Lino bagus kan?
Loh, Indri sama dia mana?
Indri kan gak ikut.
Tadi tuh anak di belakang gue, tapi nggak tahu deh sekarang ke mana.
Darren udah datang.
Kok lu sih, lu ngapain di sini?
Darren, sebenarnya gue bawa berita yang kurang baik.
Kurang baik buat lo, kurang baik juga buat gue.
Soalnya Sisil tuh gak jadi datang.
Sisil nggak jadi datang.
Dia nggak jadi datang soalnya dia lagi sakit.
Sakit? Sakit apa? Terus sekarang dia dirawat di mana?
Sisil tuh sakitnya agak parah.
Parah. Separah apakah dia, Kimi? Separah apa?
Eh, Darren, emangnya kita lagi main tebak kata apa?
Omongan gue tuh jangan dipotong dulu.
Si dia ke mana sih? Ke mana sih? Ke mana sih? Ke mana sih?
Hani, Hani tenang ya, sabar ya.
Kan ada Lino di sini, Han.
Tenang, tenang, tenang apaan?
Elisa, coba lo periksa ke dapur belakang.
Tadi lo semua lewat situ kan?
Awas aja kalau Dea sampai berkhianat.
Sisil, aduh kasihan banget ya kamu ya.
Kasihan bener nasibnya.
Kimi, seberapa parah sih Sisil sekarang?
Kimi, gue harus ngeliat dia.
Please, lo kasih tahu di mana dia berada biar gue bisa jenguk dia, Kimi.
Aduh, Darren, lo tuh gak ngerti-ngerti kata-kata gue apa?
Sisil tuh kena penyakit menular.
Dan dokter nggak ngizinin siapa.
Apa pun buat ngejenguk dia.
Dan kalau sampai gue ngasih tahu, Sisil gak akan maafin gue seumur hidup.
Dia tuh gak mau ada yang lihat dia dalam keadaan jelek.
Aduh Sisil, walau muka lo biru, keracunan singkong, atau badan lo jelek kesundut tawon CRT.
Cinta gue gak bakal berubah, Sil.
Kasih tau sama dia cinta gue gak bakal berubah.
Cinta gue sedalam samudra, Kimi.
Yah, Darren, andaikan kata-kata lo tuh betulan.
Ah, yaudah deh Darren, pokoknya Sisil nggak mau ketemu sama lo.
Gue pulang dulu ya.
Eh, enggak.
Sebelum lo ngasih tahu di mana Sisil dirawat, gue harus nengok dia, Sil.
Kalau lo nggak mau ngasih tahu di mana Sisil dirawat juga, gue bakal.
Kalau lo nggak mau ngasih tahu juga, gue bakal.
Mau jadi orang-orangan sawah seumur hidup.
Kimi, gue serius ya.
Kalau lo gak mau ngasih tahu di mana Sisil dirawat, gue bakal bikin sayap berbulu.
Biar gue jadi malaikat cinta.
Dan gue akan.
Pergi ke atas bukit.
Dan dari atas bukit gue akan terjun.
Hah? Terjun dari atas bukit?
Aduh Darren, jangan bercanda yang serem-serem kayak gitu deh.
Biarin aja kalau gue jatuh terus gue mati, itu adalah salah lo.
Hah? Aduh Darren, jangan yang macem-macem deh.
Yaudah deh, gue kasih tau deh, Sisil tuh udah di rumah gue.
Ini bunga segede ini adalah bukti cinta gue sama Sisil, Kim.
Lo gak mau kan bunga ini jadi sia-sia?
Ada katak melompat.
Hah, yang ada kataknya kayak gitu dibilang puisi romantis.
Kimi, gue ke rumah lo ya.
Gua ke rumah lo.
Gue harus ketemu sama Sisilku.
Dia itu baterai hatiku.
Kalau nggak dicas, baterainya nih bakal mati, padam untuk selama-lamanya.
Duh, iya oke.
Tapi ntar kalau Sisil udah sembuh, lo baru balik ke rumah gue, oke?
Yaudah, gue pulang dulu ya.
Iya, oke, oke. Makasih, makasih, makasih.